Memang menyenangkan menghabiskan waktu di rumah sambil bermain dengan hewan peliharaan seperti kucing maupun anjing.
Namun memiliki hewan peliharaan, kebersihan rumah pun harus tetap diperhatikan.
Sebuah perusahaan teknologi Dyson melakukan survei tahunan bertajuk Global Dust Study.
Yang melibatkan 30 ribu responden di 30 negara di Eropa, Amerika, dan Asia.
Namun tidak termasuk Indonesia.
Dalam studinya pada tahun 2022, sekitar 57% responden memiliki hewan peliharaan.
Dan sebanyak 44% responden hanya membersihkan rumah saat melihat kotoran atau debu yang terlihat secara kasat mata.
Padahal bagi yang mempunyai hewan peliharaan, ada banyak partikel dari hewan yang terlalu halus untuk dilihat dengan mata telanjang.
Certain surfaces than human hair. So what
Of those surfaces, though, so soft furnishing, so sofas.
Pillows, cushions, bedding.
Because of that jagged nature and the fact that

That we needed to overcome.
Salah satu masalah yang terjadi pada hewan peliharaan adalah alopecia parsial atau kerontokan bulu.
Kerontokan bulu hewan dirasakan oleh Carolina Fajar yang sudah memiliki hewan peliharaan sejak tahun 2002.
Kedua kucing dan anjingnya memang memiliki bulu yang cukup pendek.
Namun tak jarang bulu-bulu pendek ini mengakibatkan alergi pada suami dan anaknya.
Untuk menjaga kebersihan rumahnya dari bulu anjing dan kucing yang rontok.
Selain menggunakan alat penghisap debu, Carolina menyisir rutin tiap 2 hari sekali.
Kebetulan suami dan anakku memang semua dua-duanya sayang hewan ya.
Tapi tidak dipungkiri mereka itu selalu bersin-bersin ya.
Aku juga bingung nih awalnya, kenapa sih mereka selalu udah pagi-pagi bersihin.
Suamiku lebih parah. Jadi dia itu setiap kali
Main dengan kucing atau anjing pasti bersin.
Jadi kita mengambil kesimpulannya, oh jangan-jangan alergi nih.
Bulu hewan peliharaan sebenarnya tidak menimbulkan penyakit.
Namun pada sebagian orang yang rentan terhadap bulu hewan,
Dapat menyebabkan penyakit tertentu kambuh, salah satunya penyakit asma.
Bukan bulu kucing menyebabkan penyakit asma, tapi memang pasien-pasien.
Asma kan diturunkan atau punya alergi terhadap sesuatu.
Nah, salah satunya adalah bulu bulu hewan itu.
Jadi bulu-bulu hewan itu bisa mencetuskan kekambuhan dari penyakit asma.
Selain merawat dan memberi gizi yang baik bagi hewan peliharaan seperti anjing dan kucing.
Pemilik juga harus rutin menjaga kebersihan lingkungan agar terlindungi dari berbagai macam penyakit.